Pada perhelatan tahun kedua, panggung JMFW menjadi pembuktian bagi insan vokasi dalam menunjukkan kiprahnya sebagai bagian dari perjalanan industri busana muslim.
Pasalnya, 72 karya apik dari rancangan puluhan desainer yang berasal dari siswa hingga mahasiswa membuka panggung Jakarta Muslim Fashion Week 2024 yang digelar pada Sabtu 21 Oktober 2023 di ASBSD Tangerang, Banten.
Busana-busana tersebut didesain dan dibuat oleh mahasiswa dari 5 perguruan tinggi vokasi serta 7 sekolah menengah kejuruan SMK bidang tata busana.
Sementara itu, Direktur Jenderal Pendidikan Vokasi Kemendikbudristek Kiki Yuliati menyebut puluhan karya yang tampil tersebut telah melalui kurasi yang cukup ketat dari ratusan satuan pendidikan vokasi, di mana akhirnya ada 12 satuan pendidikan vokasi yang lolos untuk tampil.
Seingat saya 142, tapi tolong dicek lagi persisnya ya. Tapi mereka dua kali lipat dari tahun lalu, dipercaya oleh Kementerian Perdagangan dan lewat kurasi.
Alhamdulillah berarti mereka sudah belajar banyak dari tahun lalu ya. Kemudian dari berbagai sekolah dan kampus.
Jadi itu juga jumlah sekolahnya bertambah dari tahun lalu, jumlah karyanya pun bertambah lebih dari 2 kali lipat dari tahun lalu.
Expose kita sebetulnya target kita itu bukan cuma produknya, tapi pengalaman belajarnya.
Jadi yang kami harapkan adalah siswa-siswa ini menjadi lulusan yang mumpuni dan juga mereka memahami.
Memahami bagaimana transaksi bisnis di bidang fashion itu seperti apa.
Jadi mereka lulus tuh udah lengkap. Bagaimana berinteraksi dengan orang lain, transaksi bisnis, dan semuanya mereka lengkap.
Sementara itu, para desainer-desainer muda yang berhasil tampil dalam acara JMFW 2024 ini mengaku bangga karena dapat menampilkan karya-karya terbaik mereka.
Bahkan mereka pun mengaku hanya diberikan waktu 1 hingga 2 bulan untuk
Membuat busana yang ditampilkan pada gelaran JMFW.
Aku temanya liring. Iya, karena aku terinspirasinya juga dari Sumatera Barat.
Nah, jadi karya aku itu aku bikin batik sendiri.
Ada di Sumatera Barat yang namanya itu tabui.
Nah, Tabuik itu festival turun-temurun dari kota Pariaman.
Nah, aku di sana batiknya itu ngelambangin.
Ada beberapa makna-makna juga gitu.
Untuk harapannya insya Allah semoga tahun depan bisa lagi ikut JMFW.
Karena ya gitu.
Terus semoga jadi desainer yang baik.
Semoga karya saya disukai banyak orang.
Untuk temanya kita mengambil heritage.
itu inspirasi dari mana
Itu inspirasinya dari mana kalau boleh tahu? Mungkin ada cerita di baliknya mungkin.
Kita mengambil tema dari
Dan juga pakai kainnya itu dari tenun dan juga kain linen.
Ada 6 look, ada 6 desain.
Yang pertama pastinya itu lebih semangat lagi gitu.
Mengembangkan skill-skillnya untuk menjadi yang lebih baik lagi.
Keterlibatan desainer dari Satuan Pendidikan Vokasi dalam ajang JMF.
2024 mendapat apresiasi dari berbagai pihak.
Khususnya stakeholder industri strategis di bidang fashion.
Selain itu, dengan adanya kurasi desain tersebut menjadi bukti nyata.
Kurikulum yang diterapkan dalam satuan pendidikan vokasi.
Telah relevan dan selaras dengan demand industri.
Bahkan standar JMFW yang berskala internasional.